Telepon aja kali ya.
Tapi sama siapa ya?
Sayang sekali sama kamu. Ya, tapi tadi pagi sih Catherine sempat.
Sempat anfal, Nin.
Ya, kita berdoa semoga semuanya.
Baik-baik aja nanti ke depannya ya. Kenapa, Kat? Kenapa? Ada apa yang diomongin? Ada apa, Kat? Kenapa? Pelan-pelan aja. Ya, kamu mau ngomong apa? Catherine ngomong apa ya?
Tapi kurang begitu jelas. Jadi aku nggak tahu.
Juga sempat pernah mau ngomong sama saya, Bu. Tapi saya juga kurang.
Gue gak usah tahu gua. Din, sebentar. Apalagi? Kalau memang Rena nggak sakit, kenapa hari itu ada di rumah?
Untuk tahu Rena sakit apa. Aku kan papa kandungnya.
gapapa ini acaranya juga belum dimulai

Ya, saya nggak apa-apa. Lain kali hati-hati. Iya. Maaf, Pak. Halo, Pak Amar. Halo, Ibu Andin. Mohon maaf kalau saya mengganggu. Tapi ada sesuatu.
Tahu kan, Anda itu tidak boleh menuduh orang sembarangan.
Belum ada bukti. Tentu saja saya tahu. Maka dari itu, saya mau.
Dan akan saya tunjukkan, tapi tidak sekarang. Baik, kalau gitu saya tunggu dan terima kasih untuk infonya. Baik, hanya itu yang ingin saya sampaikan.
Sampaikan. Mohon maaf sudah mengganggu. Semoga pasangan ini sakinah mawaddah warahmah. Bahagia terus ya kalian ya. Langgeng.
Pasti cucu-cucu kita pasti suka nih. Kamu yakin kita nggak perlu ngomong sama Andin dulu kalau
Kita mau ke sana. Gak usah, kita kasih surprise aja buat mereka. Pasti mereka.
Senang dikasih surprise begini. Papa kangen banget sama cucu kita, Ma. Ya udah kalau gitu. Menurut kamu gimana kalau sebelum kita ke rumah Andin, aku juga Hah?
Sekali nengokin cucu kita yang satu lagi. Keisha.
Lama aku nggak datang ke sana ngelihat makamnya Keisha kan? Iya. Ayo kita.
Makamnya Keisha. Kita kirim.
Kirim doa buat Keisha di sana ya. Perlu nggak ya aku izin?
Sama Elsa dulu. Gak usah, Papa rasa Elsa nggak akan keberatan.
Kok. Ya. Oke. Ya udah. Ya udah, aku taruhin mobil dulu ya.
Gimana Keisha tetap cucu aku, darah daging Elsa. Permisi.
Eh, kamu kok gak sekolah?
Mama yang lupa.
Kalau hari ini ternyata sekolahnya libur.
Kemarin bisa ngasih tahu, cuman.
Mama hari ini gak kerja.
Makanya kok kamu pulang ke rumah gitu.
Hari ini waktu aku buat anak-anak. Oh.
Siapa yang udah pulang?
Mama udah pulang. Habis jalan-jalan.
Jalan-jalan. Jalan-jalan.
Bu.
Makan dari mana?
Ya udah kalau gitu nanti mama yang masak ya.
Udah, gak usah.
Kalau urusan masak ada Mirna.
Mirna selesai masak.
Anak-anak mama yang baik dan manis.
Bukan kalian yang beruntung punya mama.
Tapi mama yang bersyukur punya kalian.
Rena, kamu ajarkan mama bagaimana menjadi ikhlas.
Setelah semua masalah yang berat terjadi dalam hidup mama.
Saat dalam kandungan.
Kamu ditempa habis-habisan oleh masalah yang papa kandung kamu buat.
Dan tante kamu buat.
Dan kamu Askara.
Melihat kamu tumbuh, mama jadi yakin.
Bahwa mama adalah orang yang kuat.
Setelah semua yang kita laluin bersama.
Eh, awas jatuh nanti.
Yaudah kalau gitu mama mandi dulu.
Habis itu mama masak ya.
Ganti baju dulu, bersih bersih.
Lama banget datangnya.
Dia sengaja lama-lamain datang ke sini.
Kalau ada yang kenal gue gimana? Bisa bahaya.
Muka gue memar kayak gini.
Mau gue tambahin lagi?
Kalau lo gak mau itu terjadi.
Gak usah main api sama gue, Rick.
Lo yang mau sebar deh.
itu udah cukup ngeselin buat gue
Itu udah cukup ngeselin buat gue, Rick.
Keisha pun juga udah meninggal sekarang.
Jangan ikut campur masalah apa pun lagi.
Mau gue apa terserah gue.
Gue akan.
Terus ikut campur dengan masalah lo.
Walaupun Keisha udah meninggal.
Lo akan tetap jadi milik gue.
Akan tetap jadi anak gue.
Tapi kalau aku ketemu sekarang.
Ganggu nggak ya?
Tapi dengan aku ketemu.
Mungkin dengan gitu aku bisa cari tahu.
Sampai sebegitu nyamannya.
Jadi aku bisa ngerti.
Sebagai suaminya Elsa.
Biar aku aja ya.
Udah, kamu gak usah bantu apa-apa.
Masakan buatan aku.
Emang lu hebat ya, Din ya.
Tapi gak lupa caranya masak di dapur.
Sudah kewajiban sebagai seorang ibu.
Bahkan sekarang menjadi seorang bapak juga.
Udah, kamu mendingan.
Temenin itu deh.
Rena sama Askara ya.
Siapin siapin juga mungkin.
Lagi kelar kok ini. Butuh apa-apa.
Gue temenin anak-anak dulu ya.
Enak banget itu.
Masak apa kamu? Ada yang perlu mama bantu nggak?
Ya don pon nanti mama cobain ya.
Aduh, ya ampun, ini kamu semua bikin ya.
Gak usah, Ma.
Yaudah, oke deh.
nanti ya gak boleh sekarang
Nanti aku sisain banyak deh buat mama.
semangat seget ya
sisain yang paling gede buat mama
Kita bicara ini dari hati ke hati.
Jangan marah-marah, Sa.
Lo pengen tahu kan?
Jadi gini, Sa.
Siapa yang mensabotase mobil.
Andin gak mungkin mau kerja sama sama.
gak mungkin dari mana sah
Itu punya tujuan yang sama.
Visi misi yang sama.
Pengen tahu siapa yang mensabotase mobil ini.
Dan gue pengen cari tahu.
Siapa musuh Nino sampai tega melakukan itu?
Pokoknya gue gak mau ya, Rin.
Karena gue benci sama dia.
Itu urusan lo, Sa.
Lo boleh aja benci sama kakak lo sendiri.
Itu punya power yang gue butuhin, Sa.
Buat mencari tahu siapa pelaku.
Dan lo tau, Sa?
Gue sampai dihajar sama orang.
Itu demi apa?
Ini semua gue lakuin demi Keisha.
Aku dulu ya. Aku ketemu sama Ricky.
Untuk minta dia berhenti bergabung sama Mbak Andin.
Lagi ngapain sih dia tuh ikut campur masalah kita?
Ngapain sih dia ngikut?
Dan aku pun gak sengaja ngeliat handphonenya Mbak Andin ditelepon sama Ricky.
Makanya aku ketemu sekarang sama dia di sini.
Aku nggak peduli.
Kenapa harus ketemu dia?
Di situasi kayak gini aja, Elsa bisa bikin alasan yang bagus.
Aku capek udah dibikin bodoh sama Mbak Andin.
Aku capek disalahin terus kayak gini sama kamu, Noh.
Sekarang apa? Ricky.
Ricky kayak neken aku sekarang.
Itu semua dia gabung sama Mbak Andin.
Makanya aku ketemu sama dia.
Bisa gue ladenin sih.
Tapi gue simpan dulu aja.
Buat peluru gue nanti.
Mau alasan apa lagi sekarang?
Elsa ke sini karena nyuruh gua untuk berhenti memihak ke Andin.
Tapi dengan keputusan gue akan tetap memihak ke Andin.
Kalau gitu gue permisi dulu ya.
Apa alasannya? Aduh, jangan sampai Ricky nekat ke sini.
Menurut lo?
Gua itu halu. Paham?
Ricky gak bertindak bodoh.
Jadi ini yang selama ini kamu bilang.
Nyaman buat curhat.
Nyaman untuk share semuanya tentang kehidupan kamu.
Bahkan hal yang kamu gak tahu aja bisa langsung nuduh ke aku.
Aku gak ngerti sama kamu.